Ngapain lo ngikutin gue? Di mana Putri? Mau apa lo nyariin Putri?
Pasti dia teman Dewa kan? Dewa! Dewa! Stop! Stop! Ya Allah! Bangun! Dewa! Dewa! Jangan-jangan itu Putri sama Dewa lagi.
Lagi. Eh, lu belum jawab gue. Put, lu gak kenapa-napa kan? Lepasin gue, mendingan sekarang lo tolong Dewa.

Cepetan bawa dia ke rumah sakit. Sekarang! Mudah-mudahan Putri nggak kenapa-napa. Kok gue jadi kepikiran dia sih? Kan gue gak serius.
Sama dia, gue cuma mainin dia. Kenapa gue jadi kepikiran? Putri, Putri, Putri, Putri. Mike, Mike, Mike, Mike, Mike, Mike. Gimana? Gimana kan?
Waktu pas kamu telpon tante tadi.
Tante bener-bener gak habis pikir.
Bisanya ya itu si Putri sama Dewa.
Dikeroyok sama gerombolan preman-preman.
Juga sih.
Sampai ada kejadian kayak begini ya.
Tapi untung aja.
Untung aja ada kamu, Mike.
Tante tuh bener-bener kayak bisa ngebayangin kalau misalnya.
Gak ada kamu.
Untung aja untung ada kamu.
Ini kan Putri masuk rumah sakit ya.
Bingung ya, Mike.
Kalau Putri masuk ke rumah sakit gini kan berarti urusannya kan harus bayar rumah sakit.
Kalau tante mau minta uang sama papanya Putri kok rasanya nggak yes.
Gak enak gitu.
Tante gak punya uang.
Tapi harus bayar.
Aduh, gimana coba nih?
Kepala tante udah mau pecah deh.
Udah, Tante tenang aja ya.
Masalah rumah sakit biar aku talangin dulu.
Kamu tuh bener-bener bukan manusia, Mike.
Kamu tuh malaikat.
Kamu malaikat penolong.
Beruntung bingit Putri punya kamu.
Terima kasih ya, Mak ya.
Sama-sama, tenang aja.
Tapi itu nggak gratis, Tante.
Itu hutang tante yang suatu hari nanti akan saya tagih.
Bagaimana keadaan Putri?
Dia baik-baik aja kan? Gak apa-apa kan?
Ini semua gara-gara papa.
Kalau papa gak nyuruh orang buat cekap aku.
Mungkin Putri baik-baik aja sekarang, Pa.
Kamu kok jadi nyalahin Papa?
Udahlah, Pa.
Aku udah tahu semuanya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.